Senang deh ngeliatin kamu udah senyum.
Oh, tadi ada yang gaya begini nih dipijitin ini. Tuh. Enak. Tak berubah dan tak pernah berbeda.
Saya harap dengan adanya Mbak Desi.
Kondisi kamu jadi membaik ya.
Rasakan dede bayinya.
Mama harap semoga kamu dalam keadaan tenang dan nyaman.
Semoga kamu dalam keadaan tenang.
Dan nyaman ya.
Dan semoga kamu selalu dilindungi oleh malaikat-malaikat.
Dan semoga kamu selalu dilindungi.
Sama malaikat-malaikat ya. Ku yakin kau tahu tanpa batas waktu.
Udah mandi, udah disusu.
Selamat pagi, Bu Chandra.
Saya mau ngasih tahu Bu Sarah.
Jadi tadi pagi.
Nino kan demam tinggi.
Barusan saya cek suhunya juga masih tinggi juga.
Jadi kayaknya dia nggak bisa ke sana, Bu Sarah.
Ya ampun, itu Nino pasti kecapean, Bu.
Iya, soalnya papanya Nino juga kondisinya sekarang kan lagi nggak stabil.
Iya ya, cepat sehat ya untuk Pak Chandra.
Kenapa jadi pada sakit satu-satu begini sih?
Gini aja, Bu Sarah.
Nanti setelah saya panggil dokter.
Mungkin agak siangan saya ke sana ya.
Nggak apa-apa, Bu Chandra di rumah aja.
Biar saya dulu sementara di sini.
Soalnya kan Nino sama papanya juga belum sehat.
Mudah mudahan mereka semua cepat sehat lagi ya, Bu, ya.
Makasih banyak ya, Bu Sarah.

Sebentar, Bu Sarah, kelihatannya dokter yang mau cek Nino udah datang.
Ya udah Bu, kalau gitu temuin aja dulu.
Makasih banyak Bu Sarah ya, sampai ketemu nanti ya.
Baik.
wangi banget udah mandi
Udah rapi aja nih.
Itu hantarannya banyak banget.
Kayaknya inilah itulah.
Ya aku juga gak tahu, itu kan Tante Mayang.
Orang kayaknya tuh udah beli semua, tapi tetep aja ada yang belum.
Katanya ini belum, itu belum.
Aku juga nggak tahu apalagi mau dibeli.
Kayaknya semua udah mau dibeli sama dia.
Yang namanya proses kayak begitu hantaran.
Pasti banyak banget barang-barang yang dibeli.
Tapi senang dong, bahagia.
Pulang jam berapa?
Jam 10-an deh kalau nggak salah.
Makanya aku langsung masuk ke kamar.
Aduh, aku gak bisa tidur tau gak sih dari semalam.
Baru aja tidur tadi pagi.
Pikiran banget aku sama Rena.
Aku tuh dari semalam sampai tadi pagi bolak-balik ngeliatin HP.
Gak ada balasan SMS juga dari sana.
Emangnya Rina sampai sekarang belum ketemu?
Jaga kondisi kamu ya.
Aku gak mau kamu sakit.
Udah rapi aja.
Aduh, ini Mama udah gak sabar mau ketemu Mbak Cat lagi.
Tapi mah jalannya nanti aja ya kesiangan.
Soalnya kan semalam aku udah anterin Catherine pulang tuh agak maleman juga, Ma.
Takutnya dia masih butuh istirahat.
Udah, Mama ngerti kok.
Iya, nanti mama juga jalannya agak siangan.
Ya, kamu semalam nganter bucket pakai apa?
Iya ma, soalnya kan mobil aku masih dipakai sama Pak Al ma.
Dan aku juga mau hubungin Pak Al.
Takutnya Pak Al masih butuh bantuan aku.
Oh gitu, ya udah nggak apa-apa.
Tapi kamu tuh harus sarapan ya.
Sebelum berangkat kantor harus sarapan dulu.
Ya. Iya Ma, aku sarapan dulu nanti.
Yaudah kalau gitu Mama siapin dulu sarapan kamu.
Apa sebelumnya Pak Nino kurang istirahat, Bu?
Iya dok, memang Nino belakangan ini kurang istirahat.
Soalnya istrinya kan lagi masuk rumah sakit.
Kemungkinan itu pemicu kondisi Pak Nino drop.
Dikarenakan kurang istirahat.
Dan dia tidak bisa menjaga kesehatannya.
Maka dari itu, resep obat penurun panas ini harus segera Ibu tebus untuk Pak Nino ya, Bu.
Jika panasnya belum turun juga, terpaksa Panino harus dibawa ke rumah sakit.
Dan dicek lab.
Ya, makasih banyak ya, dokter.
Sama sama, Bu.
Semoga Pak Nino lekas sembuh ya, Bu ya.
Kalau gitu saya permisi dulu.
Ya, hati-hati di jalan ya, Dok. Sekali lagi terima kasih banyak.
Ya, silakan Bu.
Kalau gitu aku sekalian mau pamit sama Nino.
Aku mau bilang kalau aku mau ke rumah sakit gantiin Bu.
Sarah, kasihan Bu Sarah pasti capek ya.
Ini Keisyanya sudah diberi ASI.
Udah selesai minum susunya ya?
Aduh, anak cantik.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Anak pinter, udah selesai minum susunya.
Kamu mirip sekali seperti mama kamu, Nak.
Sama-sama cantik.
Saya menyampaikan bahwa.
Bu Elsa membutuhkan obat pereda nyeri untuk kepalanya.
Ini resep dari dokter yang harus Ibu tebus di apotik.
Nanti saya tebus obatnya.
Terima kasih ya, Bu.
Saya permisi.
Iya.
Tebus obatnya Elsa dulu di.
saya terima kasih
Sekarang coba dibuka matanya Bu Andin pelan-pelan.
Dan hela napas yang panjang.
Elus perutnya pelan-pelan.
Mama akan berjuang ya, Nak, untuk kamu.
Mama akan berjuang ya nak, untuk kamu.
Mama akan berusaha agar kita ada di titik yang paling nyaman.
Mama akan berusaha untuk kita.
Supaya kita berada di titik yang paling nyaman.
Sekarang izinin mama untuk makan ya, Nak.
Sekarang izinin mama untuk makan ya, nak.
Peluk perutnya pelan-pelan.
Mari kita bekerja sama.
Mari kita bekerja sama.
Agar semuanya pulih.
Kembali seperti semula.
Agar semuanya pulih.
Dan kembali seperti semula.
Dan semuanya normal seperti semula.
Dan semuanya normal seperti semula.
Hela napas panjang pelan-pelan.
Sekarang yuk kita coba untuk sarapan.
Saya suapin ya. Dikit dulu ya.
Bisa makan.
Baik, obatnya akan saya siapkan.
Dan langsung saya berikan ke suster ya, Bu.
Ya, terima kasih banyak ya.
Ya, sama-sama, Bu.
Saya pikir Bu Sarah ada di ruangannya Elsa.
Obat apa, Bu Sarah?
Obat untuk pereda nyeri kepalanya Elsa, Bu.
Bu Chandra, kebetulan ada ibu di sini.
Sebenarnya saya itu mau.
Kalau tensinya Andin tuh nggak turun-turun.
Dan sekaligus saya mau pulang ke rumah.
Mau ngecek kondisi suami saya, Bu.
Ya Allah, kasihan sekali ya.
Mudah-mudahan mereka cepat sembuh ya.
Saya juga nggak tega lihat.
Gak apa-apa, Bu Sarah.
jagain keisha sama elsa ya
Terima kasih banyak ya.
Sarah juga capek kan.
oh iya kebangun ya
Oh iya.
Sayang, baik-baik ya sama Oma.
Bu, saya tinggal dulu ya.
Terima kasih banyak.
Sama sama Bu Sarah.
Hati-hati di jalan ya.
Baik-baik ya sama Oma ya.
Ya, gantian dulu ya.
Udah dijagain oma ya.
Gemoy di mana sih Gemoy?
Just khawatir banget sama kamu, Nak.
Nak? Ya Allah, udah semalaman dicari.
Kasian Mbak Mirna.
Pasti terpukul banget.
Gemoy di mana ya Ki ya?
Ya, nanti kita cari lagi ya, Mbak Mir ya.
Mbak Mirna udah dong.
Kita doain ya semoga Rena cepat ketemu.
Terus Rena dewasa juga gak kenapa-kenapa.
Iya, tapi gue gak tega.
Anak sekecil ini, Kak.
Jangan nangis terus.
Istirahatnya bentar.
Aja kan semalam Mbak Mirna gak bisa tidur.
dari keren keren di putri reina terus
mbak mirna minum teh manis dulu ya
Mau ya minum dikit aja ya.
Ya dikit aja, Mbak.
Mbak Mirna kan belum makan. Terus habis itu Kiki bikin ini bubur istimewa masakan Kiki.
Mbak Mirna tahu kan kalau buburnya Kiki itu paling luar biasa rasanya.
Maunya makannya, makan buburnya dikit aja nih. Ya, ayo.
Gue makan terus gemoy gimana?
Ki?
Nggak mau Kiki. Gue kangen banget sama Gemoy.
Sekali lagi nih, sekali lagi ya. Terakhir, terakhir, terakhir.
Udah gak apa-apa, Pak. Gak usah dipaksa. Yang penting kan Bu Andin sudah mau memberikan nutrisi untuk dede bayinya.
Nanti pelan-pelan kita coba kontrol emosinya ya, Bu.
Sebelumnya juga saya pernah nih Pak, menangani klien saya yang tensinya rendah dengan afirmasi seperti ini.
Klien saya sebelumnya bisa, Bu Andin juga harus bisa.
Bu Andin hanya perlu sugesti diri terus-menerus agar dede bayi dalam kandungan ibu tetap merasa nyaman dan tenang.
Apa saya bisa memberi?
Afirmasi ke diri saya sendiri.
Kalau dia pasti akan ditemukan.
Gue kira Andin udah tenang, ternyata dia masih kepikiran soal.
Rena.
Apa yang kita pikirkan itu akan jadi sugesti untuk badan kita.

Bu Andin terus berpikir ketakutan.
Badan Bu Andin pun akan merespon hal tersebut.

Andin merasa optimis.
Insya Allah semesta akan mendukung.
Dan Allah akan memberikan jalan yang terbaik untuk Bu Andin.
Supaya kamu gak tambah stres.
Saya pun juga jadi tenang.
Pasti, kalian berdua kan suami istri.
Jadinya pasti terkoneksi.
Nanti untuk sesi berikutnya kita mulai setelah zuhur ya.
Terima kasih ya, Mbak.
Nanti kalau Bu Andin merasa ketakutan lagi.
Bu Andin boleh dipejamkan matanya.
Ditarik napasnya lagi.
Nanti lakukan afirmasi yang terbaik ya untuk dedenya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak, Bu.
Sebentar, saya bicara sebentar sama Mbak.
Maaf, saya mau bicara sebentar.
Sebelumnya saya mau mengucapkan terima kasih banyak karena.
Sudah bantu afirmasinya terhadap istri saya.
Proses tadi itu apakah bisa
Buat tensi istri saya menurun.
Insya Allah, Pak.
Selama Bu Andin berpikiran positif.
Itu pasti sangat berguna.
Untuk menurunkan tensi.
Oh iya, satu lagi.
Ada titik di belakang telinga.
Yang bisa dipijit ke arah bawah.
Itu sangat berguna, Pak.
Untuk menurunkan tensi.
Tapi harus dilakukannya dengan secara tenang ya, Pak.
Itu caranya gimana?
Oke, kalau gitu aku boleh minta nomor telepon Pak Alnya?
Biar aku kirimkan contoh videonya.
Nanti bisa langsung Bapak praktekkan bersama istri.
Atau Bu Andin juga bisa praktekin mandiri.
Itu kapan aja?
Kita lakukan segala cara ya, Pak.
Untuk kesehatan janin. Ya.
terima kasih banyak ya mbak nisi
Kalau gitu saya permisi dulu, Pak. Ya.
Ini saya lagi ngeliatin cara menurut.
Menurunkan tekanan darah. Tadi.
kita bisa ke tempat ini
Pegang ini nih, biar saya juga.
Sebenarnya saya ini jago mijitin.
Oh, ada yang gini nih sebentar.
Balik lagi boleh. Buatku kuat.
Semoga tensinya bisa beneran turun ya.
Kalau kamu udah sehat.
Rena udah ketemu.
Gantian saya yang diginiin ya.
Kayak sekarang gantian tadi saya yang naik deh.
Oh, ada yang kayak tutup muka tuh nih.
Gak usah, ini aja. Hmm? Ini.
Kamu meragukan saya?
Ini kan anaknya dilaporkan.
Orang tuanya hilang kemarin.
Laporannya jadi beda begini sih.
Tahu nggak kronologi hilangnya anak yang dilaporkan di Rumah Sakit Sejahtera?
Anak itu telah hilang di Rumah Sakit Sejahtera, Dan.
Anak itu telah kabur.
Menurut laporan dari polsek terdekat,
Bahwa yang melapor itu adalah seorang supir taksi, Dan.
Ini yang jadi saya bingung ini.
Kenapa namanya bisa beda?
Sedangkan orangnya sama.
Mungkin supir taksi itu tidak mengenal dia dan.
Supir taksi itu tidak sengaja menabraknya.
Dan dia langsung membawanya ke rumah sakit. Dan.
Berarti anak yang dilaporkan hilang terbawa mobil pickup itu.
Dan anak yang dilaporkan kabur dari Rumah Sakit Sejahtera itu.
Saya hubungi pelapornya dulu ya.
Senang deh ngeliatin kamu udah senyum.
Gimana? Lebih rileks?
Oh, tadi ada yang gaya begini nih dipijitin ini.
Takutnya penting.
Ya, halo, selamat pagi, Pak.
Kami dari kepolisian bisa bicara dengan Bapak Aldebaran Alfahri.
Oh iya, ini dengan saya sendiri.
Ada kabar apa, Pak?
Ini kami baru saja mengecek data-data anak hilang.
Dan ternyata anak yang Bapak laporkan itu.
Juga dilaporkan polsek terdekat.
Terkait anak tersebut kabur dari Rumah Sakit Sejahtera, Pak.
Ternyata bener Rena pernah di sini.
Kami sudah mendapatkan rekaman CCTV-nya, Pak.
Dan ternyata setelah kami cocokkan.
Antara foto yang Bapak laporkan dengan CCTV itu.
Ternyata sama dengan anak itu, Pak.
Kami akan sesegera mungkin melakukan tindakan.
Dan satu lagi, Pak.
Ini terkait plat nomor mobil pickup itu.
Kami sudah mendapatkan alamatnya, Pak.
Nanti sesegera mungkin.
Kami akan informasikan ke Bapak.
Terima kasih banyak ya Pak informasinya, Pak.
Kenapa, Mas, ada hubungannya sama Rena?
Ini dari Praja 5.
Katanya ada laporan dari polsek sekitar rumah sakit sini.
Kalau ada anak kecil yang hilang.
Ternyata waktu pas dicek itu Rena nih.
Berarti Rena ada di rumah sakit ini.
Berarti kita akan ketemu.
sebenarnya ada dulu
Saya cek dulu tapi ya.
Eh, udah, itu urusan saya.
Saya cek dulu ke security ya.
Kamu istirahat dulu di sini ya.
Aku minta tolongnya, tolong jagain Andin sebentar ya. Ya, sure.
ke rumah sakit ini
Kok Al buru-buru pergi?
Tadi masa dapat telepon dari kantor polisi.
Dia bilang kalau di rumah sakit ini ada anak kecil yang hilang.
Dan deskripsinya sama seperti Reina.
Dan kemungkinan itu Rena.
Jadi Mas Al mau cek security dulu.
Berarti Rena sempat di rumah sakit ini dong, Mbak Andin?
Semoga itu beneran Reina. Amin, amin.
Ada yang bisa saya bantu?
Saya dapatkan informasi kalau katanya di rumah sakit ini sempat ada anak kecil yang hilang ya?
Kok Bapak bisa tahu?
Saya ditelepon sama pihak kepolisian.
Saya dikasih tahu informasi kalau memang ada anak kecil yang hilang.

oh mbak din
tidak mbak din
Anak saya, Pak, kebetulan. Boleh saya lihat CCTV-nya?
Saya ingin meyakinkan benar apa enggak itu anak saya, Pak.
Kalau memang Bapak ragu, Bapak bisa langsung telepon polisinya.
Untuk meyakinkan kalau itu adalah anak saya.
Telepon aja nggak apa-apa, Pak.
Bukan begitu, Pak.
Kami nggak bisa kasih lihat CCTV ke orang lain tanpa ada persetujuan dari atasan kami.
Boleh nggak Bapak izin ke atasannya?
Supaya saya diperbolehkan untuk melihat CCTV-nya, Pak.
Saya mohon sekali, Pak.
Baik, Pak, bentar ya.
Halo Komandan, ada orang yang mau melihat CCTV.
Mengakunya orang tua dari anak yang hilang.
Oke siap, baik Pak.
Atasan saya memperbolehkan Bapak untuk melihat CCTV tersebut.
Bener, Pak, itu anak saya, Pak.
Oh iya Pak, anak ini tadi yang ketabrak taksi.
Ini kan benar anak saya.
Ini bener nggak anak?
Anak saya ini masuk ke rumah sakit ini karena.
Keserempet taksi, Pak.
Bapak bisa tanyakan ke suster yang sempat mengobatinya, Pak.
Itu kan berbarengan dengan perut Andin yang waktu itu sakit.
Ya Allah, seandainya gue gak ajak Andin pada waktu itu.
Dan sikap mencari Rena pasti kejadiannya nggak seperti ini ya Allah.
Sabar ya, Pak.
Semoga anak Bapak segera ditemukan.
Karena polisi juga pasti lagi mencari anak Bapak.